Antusiasme warga silih berganti berdatangan ke Aula RW 01 Tanjung Duren Selatan, Jakarta Barat pada Selasa pagi.
Kedatangan warga dengan membawa hewan peliharaannya masing-masing ini untuk mengikuti vaksinasi rabies gratis.
Yang disiapkan oleh Suku Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Pertanian Jakarta Barat.
Selain itu, hewan yang telah diberikan vaksinasi rabies juga diberi vitamin secara gratis.
Koordinator Penyuluh Pertanian Sudin KPKP Jakarta Barat Wahyudi mengatakan.
Vaksinasi ini akan digelar selama 4 hari ke depan dengan menyiapkan 90 dosis vaksin rabies per hari.
Hal ini juga dilakukan untuk mewujudkan Jakarta bebas rabies.
Menimbulkan bau tak sedap serta lalat, sebuah kandang ayam milik Rini 47 tahun di Madiun, Jawa Timur.
Didatangi petugas Satpol PP.
Serta pemerintah desa.
Kedatangan petugas ke lokasi kandang tak lain setelah ada keluhan warga.
Yang merasa terganggu dan tercemar dengan bau kandang ayam tersebut.
Selanjutnya pihak pemerintah Desa Doho bakal menggelar mediasi antara warga.
Dengan pemilik ternak sehingga permasalahan ketertiban dan kenyamanan masyarakat dapat berlangsung.
Sementara Rini, pemilik kandang, mengaku akan berusaha menghilangkan bau busuk dari kandang ayam miliknya.
Mikirnya kan apa ya Mas, maksudnya kan ndak banyak gitu loh ya.
Jadi saya intinya mau berupaya untuk supaya tidak bau.
Diketahui kandang ayam yang menampung ratusan ekor ayam tersebut belum mengantongi izin usaha peternakan.
Tim Liputan CNN Indonesia.